Pada ke mana ya?
Apa ikut nganter Esi ke bandara?
Ada kerupuk mah pasti ada, cu.
Eh, cepet banget kamu, Cu.
Lapar banget kayaknya.
Ya.
Akang berangkat dulu ya.
Doain rumahnya teh laku.
Akang mah gak pernah genit.
Atuh, Neng.
Ya jangan mau kalau ada yang genitin juga.
Lagian mau genit sama siapa, Neng?
Pokoknya kalau ada yang genitin jangan mau, titik.
Akang berangkat dulu ya.
Ada yang genitin jangan diladenin.
Granulnya. Saya juga sama, Ce. Kopi cappuccino yang ada cocok granulnya. Sebentar ya, Kang. Iya.
Kasian ya, Sep. Pulang cuma numpang ribut doang. Mau berantem aja ongkosnya kok mahal.
Besok siapa lagi yang pulang ya? Mana saya tahu, Jang. Tapi kan mereka mah enak, duitnya banyak. Eh.
Si Idan ke mana ya? Makin ngilang aja. Tara katingali. Iya, lama nggak kelihatan. Dengar-dengar si
Ronaldo dikerem terus di rumahnya. Wasaum kan kerja di kebun kusoy. Ini Kang.
Ujang kopinya. Makasih, Cek. Kang Asep. Makasih, Cek.
Assalamualaikum manis. Waalaikumsalam Kang Aceng. Aduh, eta senyumnya indah pisan euy. Aduh.
Bikin dengkul jadi lemes.
Udah lama pisan Akang Aceng teh merindukan senyum seperti ini. Hati Akang langsung ser, langsung seger.
Ini lagi ngomongin saya ya? Iya. Iya, Kang. Oh.
Enak kalau ada Kang Aceng di warung, rame. Centin aja senyumnya sampai semringah.
Ih, Kang Aceng.
Tuh kan, tuh kan.
Kang Aceh mau ngopi?
Sebentar ya, Kang.
Sok mangga, mangga.
Tin, bikin cappuccino-nya sambil senyum ya, Tin.
Biar tambah manis.
Kenapa nasib hamba begini amat sih?
Apa salah hamba ya Allah?
Mana bapak kerja lagi.
Jadi nggak ada yang nungguin Ronaldo.
dan jadi enggak bisa kemana mana

Kasih manis.
Ari Bos Idan ke mana?
Boncos, Kang Aceng.
Bertapa tiap hari di rumah.
Akang teh yakin ini kopi pasti dibaca-bacain ya.
Soalnya akang teh bingung.
Kok setiap hari bisa mikirin Entin terus?
Bisa aja ya. Kang Aceng emang bisaan, Ce. Bisa apa atuh, Kang? Bisa kabur kalau Mas ada di sini.
Assalamualaikum, Kum. Assalamualaikum, Kum.
Kum. Astagfirullah, ke mana sih Akum?

Tadi kan nganter Esi ke bandara di sini. Saya di situ.
Kenapa Sobri mesti memaksa menikahi Dedeh?
Pak Ustadz kok lemes banget? Pak Ustadz lagi sakit yuk.
Ya Allah, coba Tuti yang jadi menantu saya. Saya pasti bahagia. Tuh kan, Pak Ustadz diem aja. Padahal.
Mah biasanya ngomong terus. Ya udah yuk Pak Ustadz yuk, aku anterin aja ke dokter.

Kasih Tut atas perhatiannya.
Tokoh masyarakat seperti saya ini harus kuat. Tidak boleh cengeng.
Yaudah deh, Pak Ustadz, sebelum belajar ngaji, aku boleh nggak curhat?
Kamu datang ke orang yang tepat. Banyak orang yang curhat, tapi salah tempat. Akhirnya jadi sesat.
Lebih tepatnya bukan curhat sih Pak Ustadz. Aku mau nanya-nanya.
Orang seciraus ini kalau bingung atau tidak tahu mau bagaimana, itu datang ke sini, tanya sama saya. Silakan, mau tanya apa?
Pak Ustadz tahu nggak gimana ceritanya waktu mamsnya aku, Mams Yoyo, pas pertama kali mau berangkat ke Jeddah jadi TKW?
Tunggu, tunggu, tunggu, tunggu, Pak Ustadz. Tunggu, tunggu yuk.
Aku rekam yuk Pak Ustadz. Coba ceritain.
Ceritanya panjang. Mendingan sekarang kita ngaji dulu.
Kamu ngapain sih, Dang, ikutin saya?
Eh, Kang Ujang.
Panci stainlessnya ada, Mang?
Itu yang besar, Kang.
Kalau yang kecil 35.
Kalau yang ini bisa 30?
Itu yang besar.
Kalau yang kecil 35.000.
Gelas ini berapa, Mang?
Itu 25.000, Kang Asep.
Ah, mahal geuningan, Mang.
Ocad mah setiap hari teh jualnya makin mahal aja.
Yang murah mah bahannya dari plastik, Kang.
Gelas juga kalau dari plastik cuma 3.000.
Tapi kalau ke panci mah nggak ada yang plastik.
Gak jadi ah.
Saya juga nggak jadi, Mang.
Udah banyak di rumah.
Baru saya beli panci stainlessnya, Mang.
Yuk, Mang. Assalamualaikum.
Dikirain mau dapat panglaris.
Belum gejek.
Bapak-bapak perabot.
Prabut, ibu-ibu.
Perabotna yuk.
Pada ke mana ya?
Apa ikut nganter Esi ke bandara?